Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno Jumat pagi disambut demo puluhan pedagang kaki lima saat bersepeda ke Pasar Perumnas Klender, Duren Sawit, Jakarta Timur.
Para pedagang protes karena lapak mereka digusur.
Saat meninjau kondisi pasar Perumnas Klender Jumat pagi, Wagub disambut unjuk rasa puluhan pedagang kaki lima.
Sambil membawa poster, mereka menuntut agar bisa kembali berjualan di lapak yang telah digusur.
Sempat terjadi saling dorong antara pedagang dan anggota Satpol PP.
Namun Sandiaga Uno menemui para pedagang dan berdialog dengan mereka.
Salah seorang pedagang mengeluhkan Pasar Jaya yang menjadi tempat relokasi mereka sepi pembeli.
Sandiaga Uno mengatakan mereka akan mencarikan solusi ini.
Bersama-sama Pak Wali dan Pak Camat, Pak Lurah, sepakat sama warga, akhirnya direlokasi ke lantai.
Sudah 20 tahun lebih kami jualan di sini, kami digusur.
Sini ada 400 pedagang lebih.
Kami ingin minta pedagang kami seperti semula.